Sebagai upaya pencegahan pelanggaran, Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Jombang, Jawa Timur.
Melibatkan kalangan santri untuk turut mengawasi jalannya pemilu 2019.
Ya, pengawasan tersebut dalam bentuk partisipatif.
Yakni apabila menemukan adanya pelanggaran pemilu, segera dilaporkan ke Bawaslu.
Pernyataan tersebut disampaikan oleh Komisioner Bawaslu Provinsi Jawa Timur, Aang Kunaifi.
Saat melakukan sosialisasi di Aula Ponpes Bahrul Ulum, Tambak Beras, Jombang, Sabtu siang.
Di hadapan para santri, Komisioner Bawaslu bidang penindakan ini menyampaikan kegiatan tersebut.
Bertujuan untuk memberikan informasi terkait dengan pengawasan pemilu dalam bentuk partisipatif.
Seperti adanya pelanggaran pemilu maupun tahapannya yang bisa dicermati para santri di lingkungan sekitar.
Menurut Aang, target dari sosialisasi tersebut yakni menekan angka pelanggaran khususnya di Kabupaten Jombang.
Kegiatan memberikan informasi kepada sahabat-sahabat di santri yang ada di
Beberapa pesantren khususnya di Kabupaten Jombang untuk kemudian nantinya bisa melakukan pengawasan partisipatif.
Di tahapan penyelenggaraan pemilu tahun 2019.
Memberikan banyak informasi terkait dengan setiap hal kejadian yang mungkin dapat dicermati oleh sahabat-sahabat santri ini di lingkungannya.
Kami berharap angka pelanggaran yang ada di Kabupaten Jombang ini dapat ditekan dan memaksimalkan fungsi kami sebagai pengawas pemilu.
Yang tidak hanya menangani pelanggaran, tapi mengoptimalkan fungsi pencegahan.